Minggu lalu, Forbes merilis daftar orang terkaya di Indonesia tahun 2000.
Dalam daftar tersebut, Hartono bersaudara pemilik grup Djarum masih bertengger di posisi puncak.
Dan secara keseluruhan, Forbes mencatat total kekayaan kolektif 50 orang terkaya di Indonesia.
Ini total kekayaannya sudah mencapai 180 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 2.811 triliun rupiah.
Dan angkanya juga naik dari tahun lalu yang hanya 162 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini naiknya sekitar 10%.
Jadi lebih tinggi daripada inflasi ya.
Nah, kita akan bahas satu-satu.
Peringkat pertama ini masih Hartono Bersaudara yang memperoleh kekayaan dari Bank Central Asia atau BCA yang diakuisisi pada tahun
Atau misalnya kita juga lihat ada beberapa produk lainnya seperti jarum.
Ini juga dimiliki oleh perusahaan mereka.
Dan selain itu juga ada brand elektronik, Polytron.
Selain itu juga ada GDP Venture yang dikembangkan oleh generasi mudanya.
Nah, ini GDP Venture ini.
Memang invest di beberapa sektor teknologi.
Dan salah satu emiten Blibli dari sektor digital yang baru saja IPO pada tahun 2022 ini juga menambah kekayaan mereka dengan total pendanaan 8 triliun rupiah.
Oke, dan selanjutnya nomor 2.
Nomor 2 ini akhirnya berhasil menggeser yang ketiga ya, Sinarmas.
Biasanya Sinarmas Group ini selalu di peringkat nomor 2.
Tapi tahun ini ada pendatang.
Baru dari Bayan Resources bernama Low Tu Kwong.
Dan pada tahun lalu sebenarnya Tu Quong ini menempati urutan ke-28 orang terkaya di Indonesia.
Tapi pada tahun ini sudah di peringkat kedua.
Tukul merupakan pendiri Daya Bayan Resources, perusahaan tambang batu bara.
Dan turut mengembangkan perusahaan energi terbarukan Metis Energy.
Dan karena banyak sekali ya faktor eksternal, harga komoditas energi melonjak tinggi.
Seperti ada perang.
Rusia dengan Ukraina.
Ini meningkat kekayaannya hingga 5 kali lipat.
Dan selain itu, Lo Tu Kwong juga mendirikan perusahaan CX Global.
Tu Quong yang membangun sistem kabel bawah laut untuk internet.
Yang menghubungkan Singapura, Indonesia, dan juga Malaysia.
Ini luar biasa sekali ya.
Jadi sekarang banyak sekali pengusaha yang mulai di beberapa bidang.
Tapi akhirnya bagaimana memonetize itu semuanya adalah sistem listrik laut ini ya.
Yang akan nanti mungkin ditanam di bawah tanah ataupun di bawah laut.
Dan Lo Tu Kwong sudah mulai semuanya ini.
Oke, selanjutnya adalah Sinarmas Group.
Ini sudah tidak asing lagi.
Kekayaan Eka Tjipta Widjaja yang meninggal pada tahun Januari 2019.
Pada usia 98 tahun turut diwariskan ke keluarganya.
Eka Cipta merupakan pendiri.
Perusahaan Sinarmas Group.
Yang berfokus pada kertas, properti, keuangan, kesehatan, agribisnis, dan juga telkom.
Jadi semuanya kekayaan dari beberapa orang kaya ini.
Sebenarnya ada beberapa bidang yang serupa.
Dan mereka juga menambah modalnya.
Begitu ya, ke pertambangan dan juga ke sektor digital dan juga telco.
Baik, kita akan lihat bagaimana.
Peringkat selanjutnya, peringkat keempat adalah Sri Prakash Lohia.
Mempunyai harta sekitar 120,12 triliun rupiah.
Bermigrasi pada tahun 1970 bersama ayahnya dari India ke Indonesia.
Sri Paska merupakan pendiri Indorama Corporation.
Perusahaan petrokimia dan juga tekstil.
Produsen polio Levin terbesar kedua di Afrika.
Dan juga terbesar di Afrika Barat.
Oke, dan yang kelima adalah Anthony Salim.
Ini juga sudah tidak asing lagi dari Salim Group.
Anak Lim Su Leong ya, yang merupakan pimpinan dari Salim Group.
Grup konglomerasi yang berfokus di sektor makanan,
Seperti ada Indomie, Indofood, retail banking, Telkom, dan energi.
Dan salah satu anak perusahaannya Indofood merupakan produsen mie instan terbesar di dunia.
Dan tahun 2022 Salim menginjeksi perusahaan batu bara Bumi Resources.
Sebesar 1,6 miliar.
Dolar Amerika Serikat.
Dan selanjutnya adalah CT Corp.
Hairul Tanjung melalui CT Corp berhasil menduduki posisi ke-6 orang terkaya di Indonesia.
CT Corp saat ini juga fokus pada jasa keuangan dan juga media dan gaya hidup.
Portofolio industri keuangan mencakup bank konvensional syariah hingga digital.
Seperti juga ada yang saat ini sedang ramai juga adalah Alobank.
Dan CT Corp menaungi media TV seperti CNN,
CNBC, detik.com, hingga digital.
Dan gaya hidup dari belanja hingga rekreasi.
Ya, selanjutnya ini masih ada 4 lagi.
Yang ketujuh adalah Prajogo Pangestu.
Kekayaannya mencapai 80,7 triliun rupiah.
Ia mengawali bisnis di industri kayu.
Dan merger dengan Tripolita Indonesia pada tahun 2000.
Dan pada Maret 2022, Prajogo juga berekspansi ke bisnis geotermal melalui Star Energy.
Ya, lalu kita lihat selanjutnya adalah Kalbe Group.
Ini juga saat pandemi.
Ini sebenarnya adalah industri yang rising star ya.
Semuanya ingin masuk ke bidang medis seperti itu.
Beliau, Bonyamin Setiawan, memiliki harta kekayaan 74,88 triliun rupiah.
Seorang dokter di bidang farmakologi.
Merupakan pendiri perusahaan farmasi terbesar di Indonesia, Kalbe Farma.
Selain itu, Dr. Bun juga turut memegang mitra keluarga yang mengoperasikan dua.
oke dan selanjutnya adalah tahir dan keluarga

Oke, dan selanjutnya adalah Tahir dan keluarga. Asetnya diperkirakan mencapai

Sebenarnya Pak Tahir ini juga pernah hidup susah ya semasa kecil.
Terkenal karena kebaikan hatinya melalui Tahir Foundation.
Tahir merupakan pendiri Mayapada Group, konglomerasi besar terdiversifikasi dari bank, healthcare, real estate hingga media termasuk Forbes Indonesia.
Oke, dan selanjutnya kita lihat yang paling terakhir adalah Joko Susanto.
Pasti Anda tidak asing lagi dengan Alfamart.
Seperti itu, Joko Susanto merupakan pendiri Alfamart yang memiliki kurang lebih 19.000 gerai supermarket di Indonesia dan lebih dari 1.200 toko di Filipina.
Pada Juni 2022, Joko juga memboyong saham Bank Aladin Syariah senilai 30 juta dolar Amerika Serikat.
Ya, sejumlah pendatang baru mewarnai deretan orang terkaya Indonesia dan hal ini juga membuktikan di tengah situasi ekonomi yang penuh tantangan.
Ada peluang yang bisa dimanfaatkan.
Kenaikan total kekayaan 50 taipan Indonesia ini sekali lagi membuktikan perekonomian Indonesia mulai bangkit dan menunjukkan tren pemulihan yang terus berlanjut.